Menyaksikan dari layar kaca, Amiruddin mengenang kegigihan Apriyani berlatih bulu tangkis sedari kecil meski dengan keterbatasan fasilitas yang dimiliki orang tua.
Lebih lanjut, Dr. Erlang juga menegaskan bahwa mitos yang menyebut kehujanan dan udara dingin
Agus mengaku ia merawat ternak tersebut sebelum berangkat dan setelah pulang bertugas sebagai polisi lalu lintas di Polres Magelang Kota.
Selain itu, panas dari proses pemanggangan.
Sebenarnya sebelumnya nggak ada niat untuk kuliah di Jakarta itu nggak ada.
Selain bermain di darat, pengunjung juga bisa naik perahu menyusuri Kali Bon Agung selama sekitar 40 menit.
Titik tempat saya akan tunjukkan ini adalah misalkan rumah.
Kendalanya kekurangan, maksudnya kayak pemain-pemain, kekurangan pemain.
Pedagang tidak menggunakan kipas angin maupun kipas anyaman.
Kenapa? Karena terjadi di negara-negara non endemik.
Atau kabupaten kota lebih besar dari 3.
Jadi banyak, tadi udara dingin bisa kalau punya sensitivitas seperti itu.
Tentu sebagai seorang sahabat dalam situasi politik hari ini saling berbagi cerita, saling berbagi pendapat dan pengalaman.
Karyawan sebaiknya tetap menjaga produktivitas agar tidak muncul penilaian negatif dari atasan atau pemberi kerja.
Jauh juga berarti lu ke WU cukup ini juga ya.
Jadi itu ada beberapa kemungkinan jelas.
Peran pasangan dan anak dimainkan oleh akun TikTok lainnya.
Terkait role play mungkin ada positifnya ya.
Kira-kira bagaimana ya rasanya?
Seperti yang disampaikan oleh Bapak Presiden tadi, tidak penting siapa yang menginisiasi.
Tapi yang saya tahu memang Surya Paloh butuh effort ke Jakarta.
Bahwa pembatasan tuh tidak melulu.
Kalau kita bicara soal pusat gempanya, ini kan dikatakan adanya di
Kemarin kita batasin 10 orang per apa namanya?
Mungkin menjadi koalisi pemerintahan.
Para mantan anggota koalisinya.
Setiap sachet menu bisa dibeli dengan harga Rp18.000 sampai Rp30.000 tergantung jenisnya.
Berarti kan ada celah untuk apa ya?
Nah sebenarnya kalau misalnya ada kantor yang nawarin lu di umur segitu.
Kemudian ada satu bangunan yang dia tidak roboh.
Tapi secara sunatullah alamnya itu memang seperti itu.
Itu ada petugas di tenda sebelah kanan saya ini.
Jebol masuk itu kan dari situ kan.
Nah, itu faktornya apa, Pak, yang membuat hal itu yang justru terjadi?
Agar bisa menjadi mungkin bisa dikatakan lesson learned juga gitu.
Kemudian kita akan utamakan misalnya nih kondisi.
Cukup hanya dengan pengecekan dokumen.
Mereka biasanya yang bepergian ke luar negeri.
Itu Delta tuh udah jadi catatan lah itu.
Surya Paloh masih tetap menjaga.
Dan mengakhiri polemik yang terjadi selama Pilpres.
Jadi ya udah akhirnya Merpati Bali.
Seperti yang dijalani Toy Nasution, pengelola warung Ucok di kawasan Duren 3, Jakarta Selatan.
Ini kan ya udah saya beli gitu. Langsung di sini pertama.
Alasannya karena tingkat konsumsi sayur dan buah masyarakat Indonesia yang cukup tinggi.
Karena anaknya berhasil bersama Pak Prabowo.
Masalah urusan atau hewan ini.
Kalau orang tua kan memang fondasi utama ya.
Saat Idul Adha seperti saat ini merupakan puncak panen.
Terus juga dapat dari PON juga dapat.
Nah, tentu dalam konteks inilah.
Baik, terima kasih Dr. Denny Husein, dokter spesialis kandungan sudah bergabung bersama kami untuk membahas terkait dengan bayi sungsang.
Memang nanti akan saya jelaskan beberapa hal yang harus.
Jadi bahwa komunikasi itu akan terus dibangun.
Kementerian Kesehatan yang dulu namanya Litbangkes.
Yang sudah misalnya sudah trimester 3 akhir gitu kan.
Yang dia ternyata membayar oknum atau apa ya?
Ingat, selain harus rajin memastikan kandang dalam kondisi bersih,
Mungkin ada saling menghimbau.
Ingat, ketika memindahkan ayam juga harus perlahan ya.
Oh, 2015 tuh sama si Rufin ya berarti ya?
Itu yang secara siklus dia yang jauh lebih kurang lebih sama 7,8 di sisi sebelah sana.
Sebelum menikmati kelezatan ayam bakakak lengkap dengan sambal tomat atau sambal kecap, yuk.
Karena waktu itu kan banyak yang ikut timnas kan.
Dari Senin sampai Jumat itu kan udah stres ya pekerjaan, terus jalanan macet, terus.
Semuanya serba diperhatikan sama ISO ini.
Dokter spesialis paru Rumah Sakit Persahabatan Jakarta, Dr. Erlang Samudra menyebut,
Kan kemarin sempat lututnya juga ototnya turun kan, akhirnya ya udah sekalian penguatan juga di rumah.
Pasti upaya mitigasi juga harus terus digencarkan ya Pak.
Antara Bapak Presiden dan Pak Surya Paloh.
Harga yang ditawarkan juga tidak berbeda dengan sayuran yang ada di pasar.
Belasan orang masih dinyatakan hilang dan petugas pun masih berupaya membersihkan puing-puing di lokasi.

Terlibat langsung, bahkan proaktif.
Tidak seluas sekarang.
Kalau di Bali sih mereka masih tetap semangat sih.
Dengan kontak erat ya.
Sebenarnya penularannya ini seperti apa sih, dok?
Koordinasi lebih lanjut dengan kementerian terkait.
Di bidang masalah perhewanan tadi, Pak.
Jam 1 siang ada satu warung yang baru dapat penglaris tuh.
Tetapi juga relatif beresiko juga untuk terhadap keamanan mereka para penghuni yang ada di sini.
Ya, jadi apa itu karakteristik dari setiap sesar itu berbeda-beda.
Matangnya meresap sampai dalam-dalamnya itu, Bos.
Jadi dia lebih gampang melenting gitu.
Seringkali ditambahkan bahan pelengkap lain.
Ini dalam satu bulan berapa omset Ibu?
Nah, lu sempet kesulitan gak awalnya?
Otot, terutama otot tubuh bagian atas seperti lengan, bahu, dan dada. Tali atau rope yang digunakan pun
Kondisi dari tempat ini relatif sangat ramai, bisa dikatakan seperti itu.
Untuk saat ini sih ada beberapa pemain.
Cuman karena kalau dibandingkan tugas masing-masing itu lebih ke Jovita gitu.
Daerah situnya cuma jalan kecil begitu gitu kan. Iya, iya benar. Tol, iya benar.
Kipas cuma luarnya aja yang mateng.
Atau untuk menjaga demokrasi.
Yuk. Kayak tukar, ya kayak gitu. Ya, lu
Kayaknya udah banyak yang nunggu lagi nih.
Jadi Merpati Bali yang ada di Denpasar itu untuk pemain-pemain yang junior-juniornya gitu.
Pak Prabowo akan menuju transisi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dulu kan karena ikut PON remaja kan.
Karena ada target buat bisa bermain basket lagi.
Yang ganda, yang itu yang kita.
Sosial karena bantuannya sama.
Dari gelatin campuran sama fresh milk. Dan juga ini ada Ada itu.
Karena saya hari ini berada di Grand Hyatt Jakarta.
Berterima kasih atas doanya mereka.
Mobilisasi hewan-hewan yang masuk ke Indonesia.